Dokter berinisial DP, warga Bantul, Yogyakarta dilaporkan oleh Legal Resources Center Keadilan untuk Gender dan Hak Asasi Manusia.
Atau LRC KJ Ham Semarang.
LRC KJH melakukan pendampingan terhadap D, istri rekan sejawat DP.
Terlapor DP dan suami D sama-sama tengah menempuh pendidikan spesialis di Semarang.
D dan suaminya yang tinggal di sebuah rumah kontrakan bersama DP mulai curiga sejak Juli 2020.
Kecurigaan timbul karena makanan yang disajikan D di meja selalu berubah posisi dan terlihat berantakan setiap kali akan disantap.
Pada bulan berikutnya, D mengetahui dari rekaman kamera gawainya bahwa DP mencampur makanan di meja makan dengan sperma.
Tanggal 4 Agustus itu iseng rekam. Rekamnya ya iseng-iseng aja, kenapa sih makananku itu, apakah kena kucing? Baru melihat video, langsung dia gemeter itu, Mas.
Polda Jawa Tengah yang menerima aduan korban pada Januari 2021 telah melakukan penyelidikan.
Dan 2 bulan kemudian kasus tersebut dinaikkan menjadi penyidikan dan DP berstatus tersangka.
Hasil penyidikan sementara, DP diduga mengalami gangguan kejiwaan.
Polisi melibatkan tim dokter ahli kejiwaan dalam memeriksa tersangka.
Kenapa kok masukkan ke makanan itu kan kita.
Dari hasil penelitian dari itu dari.
Tersangka DP dijerat pasal 281 KUHP tentang kesusilaan dengan ancaman hukuman 2 tahun penjara.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.